Dan untuk mengonfirmasi terkait tudingan Presiden ke-6 SBY yang menyatakan negara tidak netral dalam pelaksanaan pilkada kali ini,
Kita sudah terhubung dengan tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan, Bang Ali Mokhtar Ngabali. Selamat malam, Bang Ali.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Terkait dengan tudingan Presiden ke-6 SBY bahwa negara aparat keamanan tidak netral dalam pilkada, komentar Anda gimana, Bang Ali?
Ya, yang paling pertama saya ingin menyampaikan bahwa Bapak Presiden Susilo Bambang Yudhoyono tetap Bapak, ya, mohon ulangi, saya ralat.
Bapak Presiden Joko Widodo memberikan apresiasi kepada siapa pun yang memberikan masukan, kritik.
Pemerintah membuka diri untuk tetap mendapatkan masukan-masukan.
Apalagi datang dari
Seorang mantan presiden, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Karena itu memang beliau mengharapkan agar suasana pemilu akan datang.
Pemilu kada akan tenang, kemudian bisa memberikan suasana yang sejuk di tengah-tengah masyarakat.
Dengan begitu maka apa pun informasi, apa pun masukan yang terkait dengan upaya-upaya untuk pemerintah dan presiden melakukan.
Perbaikan-perbaikan, suka dan tidak suka, tetap pemerintah dan istana membuka diri lebar-lebar.
Agar semua masukan itu by data, by fakta, dan itu juga telah beliau sampaikan kepada seluruh aparat.
Baik kepada Kapolri, kepada Panglima, kepada Kepala BIN.
Sehingga kalau beliau memberikan pernyataan netralitas dan profesional adalah mutlak dan harus dilaksanakan.
Tadi beliau juga menyampaikan pesan kepada seluruh aparat di lapangan.
Baik TNI, Polri maupun BIN untuk tetap menjaga netralitas dan profesional.
Dan menjaga amanah rakyat agar kita bisa meninggalkan legacy terhadap kesuksesan pelaksanaan pilkada putaran terakhir di periode beliau pada masa pemerintahan ini.
Apakah pemerintah Presiden Jokowi hanya menerima berterima kasih kepada kritiknya atau menolak tudingan dari Pak SBY itu?
Ya, artinya begini, kalau nanti, kalau semua yang disampaikan oleh Bapak Presiden ke-6 Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Itu punya data dan fakta yang kuat, seperti Anda lihat bahwa Kapolri menyampaikan pesan bahwa Kapolri telah mengeluarkan instruksi.
Agar seluruh aparat kepolisian di tanah air harus tetap netral dan profesional menjaga amanah.
Dan beliau tidak segan-segan mengambil satu tindakan yang tegas kepada anak buahnya yang melaksanakan tugas di lapangan.
Jadi saya mau katakan bahwa apresiasi dan terima kasih itu menjadi penting, tetapi yang lebih penting itu adalah KPU menjadi lembaga independen.
Ada Bawaslu, biar nanti rekomendasi itu Presiden dan seluruh aparat penyelenggara pemerintahan bisa melaksanakan semua masukan dan laporan-laporan yang terkait.
Dengan tindak dan kewenangan pemerintah.
Bang Ali, jadi aksi ketidaknetralan aparat keamanan negara dalam hal ini seperti yang dikatakan oleh Pak SBY itu mungkin saja betul-betul terjadi di lapangan gitu?
Negara Oh ya, tidak ada yang mustahil karena polisi, BIN, dan tentara, KPU dan Bawaslu itu adalah manusia biasa.
Presiden sekalipun tadi beliau mengatakan, saya bertemu dengan presiden itu jam 14.18 menit dan beliau menyampaikan bahwa kami adalah manusia biasa.
Punya kekurangan, punya keterbatasan.
Tapi tidak seorang pun yang tidak berpikir untuk tetap memberikan pelayanan yang terbaik kepada masyarakat.
Karena itu kalau ada masukan-masukan, ada kritik, ada temuan-temuan yang terkait dengan masalah-masalah yang ditemukan.
Ada ketidakadilan di tengah-tengah lapangan dalam pelaksanaan pemilu kada akan datang.
Jangan segan-segan untuk bisa melaporkan kepada Bawaslu, dan kalau terkait dengan ASN, BIN, dan tentara serta kepolisian.
Beliau pun juga ingin mengatakan bahwa.
Netralitas dan profesional itu adalah mutlak untuk harus dilaksanakan.
Selama ini pemerintahan sendiri melihat ada ketidak netralan nggak?
Indikasi-indikasi seperti atau sama indikasi-indikasinya seperti yang diungkapkan oleh Pak SBY gitu, Bang Ali?
Ya, tentu jangan lupa bahwa pelaksanaan pemilu itu dilaksanakan oleh sebuah lembaga yang namanya KPU.
Regulasi mengatur agar KPU itu adalah independen, badan pengawasnya adalah independen.
Dan tidak ada hubungan.
Keterkaitannya dengan pemerintah.
Bahwa uji publik itu di tengah-tengah masyarakat, tentu masyarakat dan seluruh variabel-variabel lain.
Hari ini zaman digital, industri 4.0, masyarakat sangat terbuka untuk bisa memberikan penilaian.
Dan langsung melaporkan itu di Facebook, di internet, di Instagram, dan lain-lain.
Karena itu saya kira kita tidak perlu khawatir dan pemerintah juga tidak khawatir, tapi tetap pemerintah selaku pemangku kuasa negara.
Saya ingin meneruskan amanah.
Dari Presiden, selamat bertugas untuk teman-teman di lapangan dan jaga amanah dari rakyat Indonesia.
Yang terakhir sekali Bang Ali, menurut Anda apa namanya motif dari Pak SBY menuding atau mengungkapkan fakta-fakta?
Yang tadi mungkin saja dibenarkan oleh pihak istana sendiri itu motifnya apakah memang karena ingin mengingatkan?
Atau ada motif politik gitu, nuansa politik?
iya saya tadi menyampaikan bahwa sebetulnya memang kalau yang disampaikan oleh pak sbe
sebetulnya memang kalau yang disampaikan oleh pak sbe sebetulnya memang kalau yang disampaikan oleh pak sbe

Beliau tidak dalam kapasitas sebagai ketua umum partai politik.
Saya kira orang akan menilai itu sebagai sesuatu yang luar biasa netral dan bagus.
Tapi masalah yang paling mendasar itu karena kapasitas dan kedudukan beliau sebagai ketua partai politik.
Maka ya jangan juga kita salahkan kalau ada orang yang memberikan penilaian miring terhadap apa-apa yang beliau sampaikan.
Lain-lain seperti yang disampaikan oleh teman-teman.

Juru bicara pemerintah tidak mau masuk dalam wilayah itu.
Tetapi saya ingin menyampaikan bahwa Presiden mengamanahkan agar suasana teduh dari para opinion leader.
Para tokoh itu menjadi bagian yang penting untuk meninggalkan legacy dalam kesuksesan pilkada akan datang.
Baik, terima kasih Bang Ali Mokhtar Ngabalin atas konfirmasi dan klarifikasinya kepada CNN Indonesia.
Itu tadi Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.